Ya, prediksi BMKG menjadi kewaspadaan semua pihak soal potensi bencana tanah air.
Lalu bagaimana mitigasi dan edukasi bencana yang ideal?
Kita lanjutkan dialog malam ini dengan PLT Direktur Pemetaan dan Risiko Bencana BNPB Abdul Muhari.
Dan juga ada Eko Teguh Paripurno, analis kebencanaan UPN Veteran Yogyakarta.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke Pak Abdul dulu.
Pak Abdul, awal tahun 2021 baru berjalan 2 minggu, Indonesia sudah dilanda berbagai bencana alam.
Ada gempa, kemudian banjir, longsor, juga gunung berapi.
Bahkan data BNPB menyebutkan ada 154 bencana yang terjadi di Indonesia.
Sejauh mana kemudian BNPB memetakan bencana alam ini?
Terima kasih Mbak Eva, selamat malam.
Para pemirsa sekalian.
Sebenarnya untuk kejadian bencana di awal tahun ini memang dalam 8 hari berjalan 2021 kita sudah mengalami 154 kali bencana.
Paling banyak itu banjir 105 bencana, kemudian tanah longsor dan puting beliung.
Artinya ini adalah bencana hidrometeorologi.
Seperti tadi sudah disampaikan oleh Ibu Kepala BMKG bahwa antara Januari Februari kita akan mengalami puncak kejadian cuaca ekstrim.
Nah, ini sudah jauh-jauh hari kita sampaikan kepada pemerintah daerah, khususnya kepala BPBD provinsi, kabupaten kota.
Dari awal September tahun 2020.
Kita sudah menyampaikan dan menghimbau daerah untuk bisa bersiap apel kesiapsiagaan, baik itu personil maupun peralatan, kesiapan pengerahan sumber daya jika diperlukan.
Tetapi memang pada daerah-daerah tentu eskalasi bencana ini di luar dari dugaan.
Jadi ini juga mungkin yang perlu kita waspadai karena puncak kejadian cuaca ekstrimnya masih.
Akan berjalan sehingga daerah-daerah lain sangat penting untuk menyiapkan diri, perangkat, personil, dan seluruh hal yang mungkin diperlukan untuk fase kesiapsiagaan dan kedaruratan.
Kami menyampaikan bagi masyarakat yang membutuhkan informasi mengenai potensi risiko di daerah mereka masing-masing.
Itu bisa mengakses laman.
Inaris.mpb.go.id, di mana di situ sudah tertera potensi bencana seluruh jenis bencana di Indonesia beserta tingkat resikonya.
Agar masyarakat tahu di tempat saya potensi bencananya apa, apakah banjir, gempa, tingkat risikonya bagaimana.

Jadi paling tidak itu bisa memberikan informasi.
Awal kepada masyarakat, oh ternyata di daerah saya ada potensi banjir, risiko tinggi.
Maka saya harus bisa melihat kira-kira kalau ada warning dari BMKG saya harus ke mana dan harus bagaimana.
Oke, selain kemudian BPBD dan juga pemerintah setempat juga melakukan kesiapsiagaan begitu ya.
Kalau tadi Pak Abdul sempat katakan ada yang di luar dugaan, ini maksudnya seperti apa?
Apakah bencananya ternyata lebih masif, tidak sesuai dengan prediksi awal?
Ya, sebenarnya kondisi kita di akhir tahun 2020 dan di awal 2021 memang kita dipengaruhi oleh beberapa fenomena global.
Yang secara langsung dan tidak langsung mempengaruhi intensitas dan eskalasi dari fenomena alam yang terjadi di Indonesia.
Misalkan ada lanina, kemudian di.
Samudra Hindia juga ada faktor-faktor yang mengakibatkan curah hujan tinggi di bagian Indonesia Barat.
Sehingga meskipun kita sudah punya pemetaan yang cukup detail hingga level kabupaten kota.
Mengenai potensi resiko di tiap-tiap kabupaten kota tersebut.
Tetapi seperti yang terjadi di Kalimantan Selatan, eskalasinya memang ada banyak hal-hal lain.
Yang harus kita perhatikan, seperti apakah itu alih fungsi lahan dan lain-lain yang berjalan dalam beberapa dekade terakhir.
Membuat eskalasi bencananya menjadi lebih besar daripada yang pada kondisi reguler.
Tidak ada aspek yang menambah tingkat lebih tinggi intensitas fenomena alamnya berdampak menjadi lebih besar bencananya yang terjadi.
Dan ini tidak terpantau oleh BNPB begitu ya, Pak Abdul ya?
Bukan tidak terpantau. Jadi seperti tadi yang kami sampaikan, dari September.
Begitu informasi dari BMKG mengenai lanina sudah diketahui.
Kami segera menyampaikan bahwa potensi resikonya mungkin akan lebih besar daripada kondisi-kondisi reguler.
Tetapi dampaknya di daerah, karena bencana hidrometeorologi ini itu tidak semata-mata kemudian bergantung pada fenomena alamnya.
Tetapi juga kondisi-kondisi kerentanan yang mungkin mengakibatkan dampaknya, potensi resikonya itu menjadi lebih besar.
Saya ambil contoh, misalkan ada kawasan-kawasan daerah.
Resapan air yang seharusnya menjadi buffer, kemudian itu terjadi alih fungsi lahan.
Kemudian turun hujan dengan intensitas lebih tinggi dari biasanya.
Kemudian dampaknya, apakah itu banjirnya, apakah longsornya menjadi lebih besar.
Hal-hal ini yang sebenarnya harus benar diketahui oleh pemerintah daerah.
Karena pemerintah daerah yang
Memiliki informasi mengenai kondisi di daerah masing-masing.
Ini yang kami sampaikan agar pemerintah daerah tidak hanya melakukan apel kesiapsiagaan.
Tetapi juga melihat kondisi alamnya.
Karena bencana hidrometeorologi ini tidak akan lepas dari hal yang namanya daya dukung lingkungan dan daya tampung lingkungan.
Ini harus kita perhatikan bersama.
Saya ke Pak Eko.
Pak Eko, apakah menurut Anda pemerintah sudah cukup siap untuk menghadapi ancaman?
Ataupun potensi bencana yang dihadapi untuk tahun ini?
Ya, karenanya banyak anomali-anomali.
Tadi sudah disampaikan Pak Agung Muari.
Saya biasanya memanggil sehari-harinya Pak.
Bahwa anomali ini menjadikan kita semua sedikit kewalahan terhadap upaya penanggulangan bencana.
Tapi yang menarik bahwa berbagai fenomena alam ini jangan dijadikan karena penanggulangan bencana itu bukan hanya urusan.
Tanggap darurat, tapi semua urusan mulai pencegahan, mitigasi, kesiapsiagaan itu menjadi urusan bersama yang harus kita pikirkan.
Saya merasa belakangan atau kecenderungannya kita fokus di penanganan darurat.
Kita tidak peduli terhadap upaya-upaya.
Pencegahan, mitigasi yang memang harus kita lakukan bersama-sama.
Jadi naif kalau misalnya langsung di kita nggak siap menangani darurat bencana.
Tidak demikian, kita bahkan tidak melakukan pencegahan yang baik, mitigasi yang baik.
Kesiapsiagaan yang baik. Itu, Mbak.
Apa bentuk wujud bahwa kita tidak memiliki mitigasi bencana yang baik itu?
Kalau kemudian kita berkaca.
Terhadap bencana yang terjadi selama awal tahun 2021 ini bentuknya seperti apa, Pak Eko?
Bentuk-bentuk kegiatan yang pembangunan yang tidak sesuai dengan kemampuan alam.
Ini ada bentuk pencegahan yang ditinggalkan, yang tidak dilakukan. Gitu.
Upaya-upaya memitigasi dari warning yang sudah diberikan tapi tidak dilakukan.
Itu juga bentuk-bentuk yang memang kita belum sampai berkesadaran.
Jadi banyak pilihan yang harus dilakukan, tetapi belum ada.
Termasuk misalnya menyiapkan secara baik rencana kontingensi yang adaptasi COVID juga belum banyak.
Kita sudah melakukan banyak hal dengan cukup baik.
Tapi tidak mampu karena kerentanan yang kita miliki, keterbatasan kita miliki.
Tidak mampu menghandle seluruh potensi risiko yang hadir hari-hari ini.
Oke, oke. Saya ingin ke Pak Abdul.
Pak Abdul, sebetulnya apa saja sih kendala yang dialami oleh BNPB?

Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast. Ya, kembali kami lanjutkan.
Dialog saya ke Pak Abdul lagi. Pak Abdul,
Kemudian tadi Pak Eko katakan mitigasi.
Sudah dilakukan.
Kemudian tidak dieksekusi begitu ya.

Mitigasi bencana selama ini?
Mbak Eva, tadi koneksinya agak terputus-putus.
Apakah bisa diulangi?
Oke, apa saja sebetulnya kendala dalam melakukan
Mitigasi bencana selama ini?
Untuk melakukan mitigasi bencana di Indonesia.
BNPB mengusung atau menganut konsepsi pendekatan.
Pentahelix berbasis komunitas.
Artinya pentahelix ini segenap komponen pemangku kepentingan.
Baik itu pemerintah, akademisi, swasta, media.
Dan elemen masyarakat sendiri itu harus terlibat dengan aktif.
Karena bencana itu adalah urusan bersama.
Jadi kalaupun pemerintah memfasilitasi untuk pelaksanaannya.
Tetapi segenap komponen tadi, segenap komponen pentahelix tadi harus menjadi subjek dan objek.
Dalam segenap upaya mitigasi.
Terkait dengan apa kendalanya yang menjadi permasalahan mungkin di kita.
Bencana ini belum menjadi keseharian yang perlu kita perhatikan.
Dalam setiap gerak langkah kita.
Padahal kita hidup di daerah cincin.
Api, pertemuan tiga lempeng, daerah ekuator yang memungkinkan.
Fluktuasi musim, curah hujan, dan lain-lain.
Cukup berpotensi menimbulkan bencana hidrometeorologi.
Ketika musim kering kita punya kekeringan dan karhutla.
Ketika musim hujan kita punya banjir dan tanah longsor.
Tetapi ini harus tetap kita upayakan, tetap kita gaungkan.
Kami juga di sini berharap kepada media sebagai penyambung edukasi kepada masyarakat.
Agar kesiapsiagaan terhadap potensi bencana ini tetap menjadi.
Keseharian dalam kita tetap kita pertimbangkan.
Tetap kita lakukan dalam setiap kegiatan sehari-hari.
Di pemerintah sendiri, khususnya BNPB.
Melakukan sosialisasi, edukasi, dan implementasi kegiatan.
Baik itu struktur dan non struktur.
Agar potensi potensi bencana itu bisa kita minimalisasi.
Nah, tentu saja ketika itu sudah kita inisiasi.
Ketika itu sudah kita lakukan.
Maka gerak kesinambungannya, keberlanjutannya di tingkat masyarakat.
Itu harus benar-benar melibatkan segenap komponen pentahelix tadi.
Oke, Pak Eko, Anda setuju dengan pendapat ini?
Apakah kemudian memang yang menjadi problematika mitigasi bencana kita adalah
Bencana yang saat ini belum menjadi bagian dari kehidupan masyarakat.
Padahal kita tinggal di negara yang begitu besar begitu potensi bencananya, bencana alamnya.
Yang sering kita lupakan itu seolah-olah.
Pembangunan itu berbeda urusan.
Padahal satu urusan, artinya.
Penanggulan bencana itu.
Upaya untuk memastikan pembangunan berkelanjutan.
Kan sulit menyelaraskan.
Setiap pembangunan yang dilakukan.
Itu harus memperhatikan risikonya.
Yang tadi saya sampaikan.
Perencanaan, mencegah, mitigasi, seperti itu.
Karena kita sangat berorientasi kepada pembangunan.
Kita di dalam sumber daya alam berorientasi pada mekanisme ekstraksi.
Perubahan lahan untuk produksi.
Orientasi kepada pembangunan merupakan pada.
Nah, di banyak hal itu menjadikan risikonya.
Lebih tinggi. Hampir di
Kasus kalau ada kejadian bencana.
Maka sebenarnya masalahnya itu ada.
Pada manajemen pembangunan yang kita lakukan.
Yang berisiko. Jadi.
Kalau saya bilang bencana alam tidak ada.
Yang ada adalah mismanagement.
Jadi kalau anggaplah misalnya.
Yang sekarang terjadi di.
Sulawesi Barat yang gedung itu rontok.
Nah, refleksinya kan perlu dilihat.
Yang bangun gedung itu di mana sih?
Apakah sesuai dengan tempatnya?
Lantas ketika melakukan perubahan morfologi, pemadatan,
Apakah sesuai dengan kepadatan yang sebenarnya?
Ketika membangun, apakah
Kan standar yang ada.
Pasti ada di sana.
Banjir juga bisa dilihat.
Gitu. Ketika kita merencanakan pembangunan DAS,
Apakah kita memperhitungkan?
Tentang berapa sebenarnya kemampuan.
Das ini untuk tetap mampu menahan.
Agar semuanya nggak jadi.
Yang nggak ngumpul di bawah itu menjadi.
Saluran air, sungai itu nggak mampu lagi.
Jadi kita sangat berorientasi pada ekonomi jangka pendek, pembangunan.
Diutamakan tanpa melakukan upaya-upaya pengelolaan risiko.
Jadi Anda melihat sebetulnya problemnya bukan awareness masyarakat terhadap bencana begitu ya?
Tapi lebih kepada kebijakan.
Pembangunan yang kemudian tidak memikirkan.
Kalau dirunut ini sama.
Banyak diviralkan bahwa.
Jadi bencana itu karena kita nggak bisa menjadi khalifatullah yang baik gitu.
Di satu sisi memanfaatkan.
Di satu sisi adalah.
Nah, BNPB misalnya.
Mas Aam ini tidak hanya.
Pemadam kebakaran gitu.
Tapi ada bagian-bagian yang harusnya.
jadi kita harus mengawal
Yang menarik bahwa ketika kita bicara pencegahan,
Satu sisi ada tuntutan yang orang lebih memilih.
Perubahan lahan ekstrim untuk satu kebutuhan.
Ketika mitigasi yang di ini orang berpikirnya.
Ini nomor dua lah.
itu kan jadi
apa yang dilakukan bnpb boleh jadi
Kan.
jadi kita harus mengawal
jadi kita harus mengawal
jadi kita harus mengawal
jadi kita harus mengawal
BNPB boleh jadi.
Sudah maksimal, tapi.
Ini tidak akan mampu ketika.
Kegiatan-kegiatan pembangunan.
Upaya pengurangan risiko dan perlindungan.
Hanya penyelarasan itu yang harus dikampanyekan terus-menerus.
Yang.
Ini.
Sambil mengingat kembali.
Pentahelix.
Jadi semuanya itu harus melakukan.
Kalau pemerintah melakukan.
Semua harus berorientasi pada usaha-usaha.
Pengelolaan risiko. Oke.
Tadi Pak Abdul sebetulnya sudah.
Kenyataan itu belum.
Bisa dilakukan dengan baik.
Oke, tadi Pak Abdul sebetulnya sudah mengatakan.
Upaya melakukan mitigasi.
Bencana ini menggunakan.
Strategi pentahelix begitu yang
Berbasis komunitas. Menurut Anda
Ini masih belum ideal.
Itu adalah mimpi bersama.
Ketika semua pihak itu harus.
Bencana itu adalah urusan semua dan.
Penanggulangan bencana itu berorientasi pada.
Warga, kepada komunitas.
Menunjukkan bahwa apa yang kita lakukan.
Ini belum kan gitu.
Pada setiap kasus itu siapa sih?
Untuk mencari kesalahan.
Jadi kalau misalnya kita salah mengelola das, maka kepercayaan.
Jangan sampai ada.
Banjir dengan intensitas yang sama.
Dengan dampak yang sama karena kita.
Nggak bisa mengurangi risiko.
Tsunami di satu tempat.
Bangunan yang kena.
Terjadi juga gitu. Oh, berarti kita.
Tidak refleksi terhadap itu.
Nah, bahasa buruk saya itu setiap ada bencana.

bukan ada bencana
Di sana pasti ada penyimpangan.
Karena kalau tidak,
Maka ada upaya adaptasi.
Yang dilakukan orang.
Dilakukan kita semua untuk pengelolaan risiko.
Cairnya itu juga pengen bersih.
Kalau ada disaster forensik gitu.
Kenapa ya kok gedung
Gubernur itu rontok.
Itu buat pembelajaran.
Palu. Kan ada pembelajaran-pembelajarannya.
Yang di Kassel juga begitu.
Banjir, kenapa kita nggak bisa ngelola?
Nah, biasanya kalau sampai pada titik
Terlalu permisif.
Orang menyebut korupsi.
Nah, pada titik itu.
Biasanya kita permisif dan tidak kita teruskan.
Korupsi pada pengelolaan lingkungan.
Korupsi dalam proses pembangunan.
Itu adalah pidana.
Dan jujur saya.
Juga dengan BNPB.
Kalau selalu jadi.
Banyak pelaku yang.
Pengurangan risiko sebagai mandat.
Khususnya PB dan.
Lembaga-lembaga pemerintah yang.
Sebagai pemilik mandat utama.
Jadi kalau saya.
Kita sudah begini sudah kita kasihan dengan.
Saya sih mengadres.
Kepada hal-hal yang masih.
Kenapa sih banjir itu?
Nah, tentu di sini jangan.
Ketika itu dilakukan.
Langkah berikutnya ketika mengelola.
Risiko banjir, ya semua orang.
Bisa lebih baik.
Bangunan di kawasan rawan.
Mau gempa, mau gunung, mau tsunami.
Tapi faktanya.
Cepat dilakukan. Ya. Nah,
Pembelajaran apa?
Itu juga kita bisa lihat atas.
Disebutkan bahwa BNPB ini.
Fungsinya seperti pemadam.
Kebakaran begitu ya. Apakah
Memposisikan dirinya seperti itu.
Memang fokus utama.
BNPB ini adalah untuk.
Bencana dan memang tidak terlalu.
Besar porsinya untuk pencegahan bencana begitu?
Ya, terima kasih.
Mbak Eva. Jadi kalau kita
Melihat kembali Undang-Undang 24.
dua puluh empat tahun dua ribu tujuh
Itu dari keseluruhan.
Pasal-pasal undang-undang tentang
Nah, tadi disampaikan oleh
Pak Eko Teguh.
Melihat negara kita.
Sebagai negara yang memang.
Rawan terjadi bencana.
Kami di BNPB saat ini memang.
Dengan tata ruang.
Di daerah. Nah, di sini.
Kami perlu menyampaikan.
Bahwa kontekstual.
Dari penanggulangan bencana.
Ini pada akhirnya adalah.
Memampukan daerah untuk.
Bisa mampu melihat.
Potensi risiko yang ada.
Di daerah mereka dan.
Mampu memanfaatkan sumber daya.
Yang ada di daerah.
Untuk kemudian menjadi.
Atau pengurangan risiko bencana di daerah itu.
Nah, dalam konteks ini.
Masuk dalam standar.
Pelayanan minimum di daerah.
Jadi ada tiga hal, informasi.
Tindakan kesiapsiagaan dan tanggap darurat.
Ini sudah menjadi.
Kewajiban yang harus.
Minimum di daerah. Tentunya.
Ini tidak akan.
Melepas peran pemerintah pusat.
Kita tetap melakukan.
Kapasitas daerah dari waktu ke waktu.
Itu meningkat dalam.
Nah, ini juga harus sejalan.
Rencana tata ruang karena.
Induk dari pengembangan kawasan.
Induk dari pembangunan dari.
Daerah itu referensinya ke rencana.
Tata ruang. Nah, kita juga berupaya.
Agar kajian risiko.
Yang baik sifatnya.
Maupun daerah ini benar-benar.
Bisa terinsersi, bisa.
Tata ruang di daerah.
Di satu daerah akan.
Ekonomi yang mungkin berpotensi.
Meningkatkan risiko, kita harus lihat dulu.
Di sana itu tingkat risiko yang sudah.
Ada dengan kondisi.
Existing saja potensinya bagaimana.
Kemungkinan kalau di situ ada.
Kegiatan menerus. Bagaimana kemudian
Kalau di situ akan dibangun perumahan.
Menjadi pembelajaran, misalkan.
Lerengan, ada perumahan di bawah.
Dengan lereng yang sangat.
Aturan yang kemudian tidak.
Vegetasi yang bisa mengikat tanah.
Ketika ada turun hujan.
Dengan intensitas yang lebih.
Tinggi dari biasanya, kemudian terjadi bencana.
Nah, hal-hal yang
Daerah ini kami.
Berupaya supaya kajian.
Risiko bencana bisa menjadi referensi.
Utama di situ. Itu yang.
Pertama. Jadi regulasi juga kita.
Mantapkan sinergi dengan aturan-aturan.
Lain, di mana kajian risiko.
Seharusnya bisa menjadi.
Pertimbangan utama itu juga kita.
Pak Eko juga menyampaikan bahwa.
Sangat penting adanya forensik.
Kalau di luar negeri itu dikenal.
Jadi setiap kejadian.
Bencana itu mempunyai keunikan.
Sendiri. Meskipun terjadi.
Di tempat yang sama meskipun jenis.
Bencananya sama, tetap ada hal-hal.
Yang kemudian apakah proses.
Kerentanannya yang berubah, apakah
Ada intervensi manusianya yang berubah.
Yang kemudian harus menjadi pembelajaran.
Terjadi karena hal ini.
Kita ambil di kriminal.
Ada orang meninggal karena pukulan.
Benda tumpul misalkan.
Kalau pukulan benda tumpulnya.
Dilakukan di tangan, orang.
Nggak akan meninggal, tapi kemudian.
Dikaji secara forensik ternyata.
Pukulan benda tumpulnya di kepala.
Menyebabkan pecah pembuluh darah di kepala.
Nah, ini yang menjadi penyebabnya. Ini.
Harus kita ketahui secara detail.
Sama halnya ketika kita mempelajari.
Penyebabnya seperti apa? Kita harus punya.
Kajian detail sehingga.
Upaya recovery yang akan menjadi.
Dasar dari mitigasi.
Jangka panjangnya itu bisa kita.
Lakukan dengan baik dan menjawab persoalan.
Yang menyebabkan bencana.
Oke, baik. Terakhir saya ke Pak Eko.
Kita bisa melakukan.
Pembelajaran yang seperti tadi Pak Abdul.
Katakan dan juga Pak Eko katakan.
Meskipun tadi Pak Abdul katakan tiap bencana.
Itu punya keunikan tersendiri.
Tapi bagaimana kemudian kita
Bisa belajar dari bencana-bencana.
Yang telah terjadi sebelumnya.
Secara menyeluruh dan.
Sehingga bisa kemudian.
Mengurangi dampak yang ditimbulkan.
Pada saat terjadinya bencana.
Bahasa menyeluruh itu kadang-kadang.
Sesuatu yang besar dan.
Kalau ditelusuri ya.
Itu sederhana sekali.
Ada manfaat dan ada.
Itu akan dilakukan. Jadi kalau kita
Melakukan melangkah dalam.
Sayang sekali terputus.
Sayang sekali sambungan.
Dengan Pak Eko terputus.
Pak Abdul, terakhir dari Anda.
Apa yang kemudian.
Untuk mengurangi dampak.
Yang akan terjadi ke depannya?
Pesan dari kami.
Global yang akan masih.
Di Indonesia yang mungkin berakibat pada.
Khususnya bencana hidrometeorologi.
Basah, banjir, longsor.
Dan banjir bandang.
Nah, kami mengharapkan.
Masyarakat, pemerintah daerah.
Mungkin sampai ke RT RW.
Yang ketika ada.
Dini dari BMKG.
Informasi dari BMKG.
Bahwa akan terjadi apakah itu.
Di daerah A, B, C.
Maka kita bersama-sama.
Baik itu pemerintah daerah.
Dan segenap kelompok masyarakat.
Tadi yang kami sampaikan.
Harus ada satgas-satgas.
Pokmas Pokmas harus ada.
Untuk saling melihat.
Dan membuat jaring jejaring komunikasi.
Di tingkat komunitas.
Seandainya di hulu.
Terjadi ada peningkatan.
Tinggi muka air.
Maka ke hilir harus disampaikan.
Kesiapsiagaan dari hulu.
Meningkat. Saya mau ambil contoh.
Bahwa beberapa waktu yang lalu.
Di Garut terjadi banjir bandang.
Tetapi tidak ada korban jiwa.
Meskipun daerah terdampak.
Itu sepanjang 24 km das.
Kesiapsiagaan masyarakat begitu ya?
Kesiapsiagaan segenap kelompok masyarakat.
Baik, Pak Abdul Muhari.
Terima kasih, sayang sekali waktu kita terbatas.
Pak Abdul Muhari dan Pak Eko Teguh Paripurno.
Terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam Bapak-Bapak.